Ya, ada informasi soal agenda Presiden Joko Widodo yang mengajak puluhan anak-anak korban banjir dari Sentani, Papua, jalan-jalan keliling Jakarta.
Iya, dan liburan ini merupakan bentuk pemenuhan dari janji presiden yang dulu pernah diucapkan saat berkunjung ke Sentani, Papua.
Seperti inilah keceriaan anak-anak Papua yang menjadi korban banjir bandang yang terjadi di wilayah Sentani Jayapura Maret lalu.
Saat berlibur di kawasan wisata Dunia Fantasi Ancol, Jakarta Utara.
Menggunakan seragam sepak bola timnas Indonesia, puluhan anak-anak ini menikmati sejumlah wahana permainan yang berada di dalam kawasan wisata tersebut.
Baru sekali atau sudah pernah?
Tadi ke mana aja?
Tadi ke Dufan. Ciwet ya?
Kedatangan anak-anak dari SD Negeri Inpres Kemiri, SD Inpres Sembait, dan SD YPPK Agats ke Jakarta ini bukan tanpa alasan.
Mereka datang ke Jakarta atas undangan Presiden Joko Widodo yang sebelumnya telah berjanji akan mengajak mereka berlibur ke Jakarta.
Janji itu diutarakan Jokowi saat ia ke Sentani untuk bertemu dengan para korban banjir bandang.
Janji itu juga pernah diunggah Jokowi di akun Twitter.
Nya.
Anak-anak ini tiba di Jakarta sejak Kamis lalu.
Mereka bertemu Presiden Jokowi di Istana Merdeka hari Jumat dengan menggunakan beberapa atribut khas Papua.
Benar. Nah, ketemunya kan bulan Maret, pas ada banjir di Sentani.
Terus saat itu saya janji anak-anak, nanti saya ajak ke Jakarta.
Tuh, sekarang sudah sampai di Jakarta.
Ya, anak-anak pengen ke mana?
Setelah ke istana pengen ke mana?
Itu di depan istana.
Jalan kaki 5 menit dari sini nanti ke Monas.
Terus mau ke mana lagi?
Oh, naik kereta yang bawah tanah.
MRT ya, naik kereta bawah tanah.
Terus pengen apa lagi?
Ke mana lagi, mau ke mana?
Ke Dufan.
Ke Dufan, mau?
Ya, ini diantar ke Dufan, Ancol.
Setelah berlibur di Jakarta, anak-anak ini rencananya akan pulang ke Papua pada hari Minggu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.